Kacamata anti radiasi. Tapi benarkah penggunaan kacamata anti radiasi itu bermanfaat bagi kesehatan mata? Kacamata anti radiasi populer di masyarakat.
yang tidak pro dengan kekuatan pemerintahan.
Saya rasa itu juga akan menjadi problem karena selama ini juga mereka banyak yang mengisi kekosongan-kekosongan mengenai tenaga guru, tenaga pengajar di daerah.
Banyak makanan Indonesia gitu ya, surprisingly.
Saat pemeriksaan, Wowon mempraktikkan bagaimana suaranya berubah menjadi suara Aki Banyu.
Dengan salah satu montirnya begitu ya untuk ngecek kendaraan saya.
Nah, ini kan udah jadi desa wisata nih. Ya.
Mesti diperhatikan. Polusi ini bukan hanya terjadi di kota Jakarta.
Dan bentuknya itu nggak rapi bisa kita bilang, atau bahkan mudah terluka.
Lantas menghasilkan omset ratusan juta rupiah per bulannya.
Selain kondisi psikologis, kebutuhan hidup anak-anak ini
Dan kebetulan Vietnam juga lagi kuat.
Dulunya penasaran karena lihat-lihat lengger itu, saya kira itu cuma perempuan.
Wilayah Cianjur dan sekitarnya pertama kali diguncang gempa pada 1800.
Selamat malam Mbak Tiffany, apa kabar?
Karena kita pengen satu kepolisian yang tangguh.
Apakah Anda juga sudah merangkum gitu ya, melis apa saja masalah yang terjadi pada LRT ini?
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abastalk.
Sebetulnya bukan di situnya. Bahkan ketika deklarasi.
Itu memang kita masih kurang apa ya, kurang bisa memanfaatkan kelebihan kita.
Pendapat Anda seperti apa, Pak Firman?
Karena bila terlalu banyak, kadar air dalam tubuh jangkrik akan membuat serangga ini tidak lincah.
Sehari sebelum meninggal, bocah laki-laki berusia 7 tahun itu masih mendapat perawatan medis di klinik dekat rumahnya.
Artinya dari segi headway atau jeda antar perjalanan kereta masih 10 sampai 20 menit.
Tentu memasak kebiasaan unik, yaitu memasak berbagai makanan yang manis.
Meski demikian, warga diminta tidak panik karena produsen menjamin stok aman dan mencukupi.
Mujib juga menjadi fasilitator pertanian di beberapa desa di Kecamatan Seruyan Hilir.
Untuk mendongkrak kesejahteraan petani di desanya.
Atau kemudian MD3 yang ada di DPR yang sedang hangat dibicarakan siapa yang menjadi ketua dan sebagainya.
Dan kemudian bersedia untuk bekerja sama.
Sebagai bentuk motif.
Partai politik yang kuat untuk menjadi oposisi di negeri ini.
Saya akan menggunakan bahasa pelanggan karena itu lebih subjektif daripada penumpang.
Sama, cuman beda bahasa doang kan sama aja gitu.
Dan kalau kita mau bicara dalam konteks open house ini, apakah dimungkinkan ada simbol pertemuan politik yang punya makna tersirat?
Tapi Cal, kalau misalnya lu masuk potongan itu ke Sinlui itu dapat fasilitas apa ya? Kalau lu masuk ke Sinlui dari apa buat basket gitu?
Apakah ini juga variable yang membuat harga beras juga naik, Pak?
Bukan artinya negatif tapi positif.
Karena itu, menurut dokter spesialis kedokteran
Dia yang bisa membuat kreasi bersama komposernya.
Bahwa kita tidak bisa memuaskan semua orang ya, Bu, ya.
Nah, maka tergantung dia nih, dia berhasil menabung berapa bulan.
Yang ngambil suaranya Anies itu adalah.
Kenaikan harga cabai terjadi sejak sebulan terakhir.
Megawati itu kan menyebut soal peristiwa di Bojolali kan.
Sebab kalau misalnya si agen polisi ini.
Putusannya juga agak bermasalah.
Dan semua desainer tuh bermimpi untuk bisa tampil di sana.
Dan dapat membantu perekonomian keluarga.
Tujuannya tentu saja untuk mengingatkan kami sebagai pengelola agar harus terus berhati-hati. Berhati-hati.
Nah, ini yang harus dipertimbangkan oleh Twitter.
Albi, bisa Anda jelaskan Anda berada di titik mana saat ini berada?
Atau malah Anies dapat.
Betul. Bisa pakai wajan anti lengket.
Mungkin pemilih Anies yang 11% di Jawa Timur.
Ini meskipun ada dikatakan tadi guru juga sudah solusi tidak batas, tetapi ini itu kan guru yang terdata dalam namanya Dapodik.
Pengobatan yang tepat, kemudian juga.
Dengan mata kepala mereka bahwasanya ini memang yang menjanjikan.
Baik, Albi Pratama, koresponden CNN Indonesia langsung dari Cianjur, Jawa Barat.
Dan implementasinya harus lebih ditekankan terkait dengan penerapan instrumen hukumnya dengan lebih baik.
Nah, digital itu semua pakai.
Kalau untuk menentukan itu untuk dijadikan tempat pemukiman warga.
Jadi ini baru buat dia gitu.
Artinya orang bisa hidup dengan satu ginjal.
Pekerjaan komunitas, tapi dikerjakan secara serius.
Aku latihan harus ngalahin ini, harus ngalahin ini. Ikutnya latihan yang besar-besar.
Dan mudah-mudahan tidak lama lagi kalian sudah bisa mudik ke Indonesia ya.
Itu sampai setengah dari penduduk Indonesia.
Yang penting apa ya berarti Pak? Ini Mas, Kalau untuk masih bisa dikembangkan.
Ya, perwira dari Perhimpunan Warga Indonesia di Victoria.
Atau enggak, itu tergantung dari kekuatan ototnya.
Untuk KPPSLN Pos itu sudah harus terbentuk.
Sementara anak usia 5 hingga 12 tahun yang mengalami obesitas sebanyak 9,2%.
Uang sekolah bayar mas. Oh sih.
Jadi ini menarik diketahui bahwa di gua pun ada kehidupan yang namanya kecoa.
Ataupun nanti kalau dimungkinkan berbayar.
Harta aset yang bisa bekerja untuk kita.
Waktu aku kelas 6 SD itu seru banget. Kayak.
Kami akan selesaikan secara tuntas begitu ya.
Tapi kalau tiba-tiba misalnya ASN ini kebetulan sebagian sudah pensiun misalnya sampai tanggal 28 ini sudah banyak yang pensiun.
Karena mereka tidak tinggalnya juga berpindah-pindah kan.
Dengan mengikuti ajang prestisius Valencia Marathon di Spanyol.
Lalu bagaimana dengan perbandingannya dengan merekrut tenaga outsourcing?
Mendengarkan. Saya sendiri yang di sampingnya.
Terletak di ketinggian 700 hingga 1.700 meter di atas permukaan laut.
Melanjutkan ke babak yang lebih jauh lagi.
Tapi ya ini udah waktunya juga mungkin kita mengalami sedikit penurunan ya.
Kamar mandi ada 8, toilet ada Kamar mandi 8.
Kemarin bahwa mendoakan dan.
Bar energi, dan banyak makanan berbasis tepung kecoa lainnya yang kaya protein.
Sudah pasti kita tujuannya adalah daya beli masyarakat.
Saya juga harus ingat juga bahwa Bung Econ dulu yang
Tapi secara keseluruhan pidatonya sudah menyampaikan, sudah memulihkan.
Menurut data Kementerian Pertanian, per 14 Juni 2021,
Dan yang terakhir, menurut saya yang penting banget itu adalah memahami cara kerja dari setiap fasilitas tersebut.
Kewajiban dan risiko dari konsumen.
Serta bantuan promosi media sosial memegang peranan penting.
Kalaupun ada yang datang dari Indonesia.
Kita juga ingin melibatkan orang-orang Indonesia dari Indonesianya, Ibu.
Dan ada tuduhan hukum seakan-akan Presiden Soekarno melakukan pelanggaran hukum.
Konsumen dapat memilih yang sesuai kebutuhan.
Kluster COVID-19 seperti salah satunya berasal dari kegiatan keagamaan.
Jangan ada lagi psikotik yang berkeliaran di jalanan.
Dan kita dipanggil untuk melakukan tindakan treatment basmi kecoa di rumahnya.
Pasca erupsi 2010, kami diajak Pak Sulistiono tadi, pendataan orchidase di Habitat.
Saya usulkan untuk ibadah perayaan Minggu Paskah.
Jadi kayaknya kayak makan itu yang tadinya bisa 3 piring, sekarang piring juga udah kenyang kayak gitu.
Saat gempa terjadi, Agus sedang bekerja.
Iya, kami selalu menghimbau melalui Instagram.
Kini karena berbagai tantangan, kebanyakan perajin sandal banting setir ke usaha lain.
Mungkin brand-brand yang diketahui.
Awalnya sih bikin jamu gendong, terus karena ada keinginan untuk biar anak muda tertarik dan nggak tabu lagi soal rasa jamu yang pahit, getir, kayak gitu.
Karena memang kalau kita lihat secara komposisi Prabowo tidak ultimate memenangkan di pemerintahan maupun juga di legislatif sendiri.
Apakah kemudian bantuan bantalan sosial ini menjadi jawaban begitu untuk kelas yang rasanya
Di samping juga seperti perkataan Ibu Wakil Kepala Dinas yang mengatakan.
Landed di depan orang segini banyaknya gitu ya.
Karena juga ulos itu kan punya ceritanya masing-masing.
Yang hari ke depan itu banyak hujan.
Tidak ada moderasi, tidak ada aturan pembahasan.